Saudara, seorang perempuan ditemukan tewas di dalam rumahnya di Kelurahan Kedung Waringin, Kota Bogor, Jawa Barat.
Korban dibunuh oleh suaminya sendiri.
Motifnya masih didalami, namun menurut saksi sebelum kejadian korban terdengar bertengkar dengan suaminya di dalam rumah.
Rumah tempat terjadinya pembunuhan di Kelurahan Kedungwaringin, Kota Bogor, Jawa Barat telah diberi garis polisi.
Setelah pihak kepolisian melakukan olah tempat kejadian perkara.
Kasus pembunuhan ini dilaporkan oleh pihak keluarga ke polisi.
Setelah keluarga menemukan korban meninggal dunia di dalam rumahnya dengan penuh luka.
Pelaku pembunuhan merupakan suaminya sendiri.
Menurut saksi yang masih ada hubungan keluarga dengan korban.
Awalnya sempat terdengar keributan dari dalam rumah antara korban dengan pelaku.
Namun pintu rumah dalam keadaan terkunci.
Keributan sempat mereda, tetapi saksi terkejut saat melihat pelaku membuka pintu.
Usai kejadian, pelaku tidak melarikan diri dan hanya berdiam di depan pintu rumah.
Ya udah gitu teh si Neng udah nggak ada mah gitu. Astagfirullahaladzim.
Enggak, duduk dia sambil minta maaf. Maaf ya.
Berarti si Reza udah menyerahin ke polisi?
Ayah tersangka yang juga ketua RW setempat.
Tidak mengetahui penyebab pembunuhan ini terjadi.
Namun ia mewakili keluarga meminta maaf kepada orang tua korban atas perbuatan anaknya.
Dan akan memastikan anaknya bertanggung jawab atas perbuatannya.
Saya minta maaf khususnya kepada pihak menantu.
Dia juga akan merasa emosional.
Termasuk tadi juga saya emosi awalnya kan gitu ke anak.
Tapi kan ini bukan jalan keluar.
Lebih baik saya telepon Babinsa, Babinmas, Lurah kan.
Perangkat yang anggaplah mitra dengan saya.
Dari olah tempat kejadian perkara, polisi menyebut bahwa terdapat luka fatal di bagian kepala.
Kami menemukan ada sosok perempuan jenazah.
Dengan inisial NA, umur 26 tahun.
Yang kami temukan di dalam kamar.
Sudah dalam meninggal dunia.
Jadi menurut keterangan warga sekitar dan para saksi,
Sempat mendengar ada suara teriakan sekitar pukul 9.30 pagi.
Setelah dilakukan oleh tempat kejadian perkara.
Jenazah korban dibawa petugas kepolisian untuk diotopsi di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.